Wajah pengunjung tampak tegang.
Satu persatu kendaraan mulai memasuki wahana.
Wahana ini bukan wahana biasa.
Ini adalah wahana rumah hantu yang dinamai Terowongan Casablanca.
Dari luar wahana saja, suasana menyeramkan sudah terasa.
Keranda mayat dipajang sebagai etalase di bawah remang cahaya mencekam.
Mereka yang sudah selesai menjajal rumah hantu tak dapat menutupi keseruan.
Tak ada yang tahu apa yang terjadi di dalam.
Kayak aku gemeteran tadi kita teriak-teriak di dalam.
Terus jujur yang pas mereka gedor-gedor itu tuh itu lumayan bikin jantungan sih.
Iya, dekornya bagus banget, niat banget sih.
Oh, jerit-jerit lah, apalagi kepada orang latah lebih tambah jerit lagi kitanya.
Jadi ketikutan panik.
Mendengar cerita pengunjung, saya pun merasa penasaran.
Ini menjelang masuk dan saya sudah deg-degan.
Kalau saya lihat di sini antrian kendaraan banyak banget.
Terlihat suasana menegangkan, orang-orang juga antusias.
Takut? Ya, saya memang penakut.
Tapi keingintahuan dan sekadar untuk melawan rasa takut, saya memutuskan untuk masuk.
Setiap pengunjung diminta membunyikan klakson sebanyak 3 kali.
Katanya sebagai ritual.
Entah ritual untuk melakukan hantu di dalam agar bersiap menakuti.
Suasana gelap langsung menyambar saya.
Wajar saja, lampu depan mobil tidak diperbolehkan menyala.
Enggak, enggak.
Kok dibuka sama dia?
Pengamat budaya Sunu Wasono menilai keingintahuan terhadap hal-hal gaib dilatar belakangi oleh kepercayaan masyarakat.
Baik yang bersifat keduniawian maupun ritual.
Keingintahuan masyarakat makin besar.
Manakala keduanya ditarik ke ranah hiburan sebagai tontonan untuk memberi sensasi.
Untuk sesuatu yang menakutkan kita juga toh.
Pengen tahu juga ya.
Meskipun itu membuat kita keder, membuat kita takut juga begitu.
Tapi ada kepuasan tersendiri ya ketika.
Seseorang itu akhirnya bisa melalui tahap-tahap ketakutan itu sedemikian rupa.
Penyelenggara memberikan peringatan bagi pengunjung yang mengalami lemah jantung dan asma.
Sebaiknya tidak masuk wahana.
Begitu pula bagi yang mudah panik, diminta untuk tidak mengunjung.
Nggak kuat, nggak kuat.
Pokoknya datang aja, harus nikmatin sendiri.
Karena saya nggak bisa nerangin kayak gimana setiap sudut ditakut-takutin, bikin semua suaranya dan segala macam.
Keren sih pokoknya.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.